Tanaman kluwih yang sedang berbuah dipahat dengan karakter daun dan buah sesuai dengan aslinya.
Agar persepsi ancaman yang dihadapi kedua negara dapat diselesaikan.
Jari sama feeling.
Tapi tentunya pembangunan fasilitas olahraga di lantai rooftop ini.
Sangat memperhatikan barang berharganya.
Dari merasa mampu itu kan timbul pede, dia yakin kalau dia itu bisa.